Kawasan Kota Tua Jakarta masih ramai saat weekend atau hari libur nasional.
Hingga kini, Kota Tua masih menjadi destinasi wisata warga Jakarta dan warga dari luar kota.
Kawasan ini memiliki luas 15 hektar dan mempunyai ciri khas pelabuhan tradisional Jawa.
Tempat dengan nuansa lawas ini mempunyai daya tarik tersendiri.
Di antaranya beberapa museum seperti Museum Bank Indonesia, Museum Pelabuhan Sunda Kelapa, dan Museum Fatahillah.
Sejak tahun 1972, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai merencanakan revitalisasi kawasan ini.
Untuk dijadikan tempat wisata yang nyaman dan mengedukasi.
Pemprov DKI bersama dengan Dinas Bina Marga DKI Jakarta sedang melakukan revitalisasi.
Ataupun pembongkaran trotoar di sejumlah titik yang ada di kawasan Kota Tua Jakarta.
Nantinya Kota Tua akan disulap menjadi seperti abad ke-17 yang mengutamakan para pejalan kaki.
Dan juga masyarakat yang menggunakan transportasi umum.
Namun apakah itu yang menjadi harapan warga Jakarta dan harapan bagi masyarakat yang jauh-jauh dari luar kota?
Untuk datang ke kawasan Jakarta.
Dan bagaimana tanggapan dari pemerintah untuk membangun kembali kawasan Kota Tua?
Kawasan Kota Tua Jakarta atau yang dikenal dengan sebutan Batavia Lama.
Kini tengah dipercantik.
Revitalisasi trotoar ini sudah berlangsung sejak bulan Februari lalu.
Dan ditargetkan selesai akhir Juli nanti.
Trotoar di Jalan Ketumbar, Jalan Kemukus, dan Jalan Lada Dalam.
Akan diperlebar menjadi 3 meter sehingga cukup luas untuk aktivitas para pejalan kaki.
Tak hanya itu, trotoar juga akan dilengkapi dengan ubin pengarah atau guiding block.
Serta jalur khusus sepeda.
Lebih bagus kan kalau ke Kotu kan kebanyakan pejalan kaki.
Ya mungkin lebih bagus, pada nyaman gitu.
Kan jarang yang bawa kendaraan kalau ke sini.
Paling naik kereta gitu. Untuk.
Ya mungkin fasilitasnya sih yang perlu ditingkatkan lagi.
Kayak contohnya kamar mandi sih, WC umum itu aja sih mungkin di perlu.
Ya, susah tadi.
Harapannya sih Kota Tua bisa lebih nyaman buat pengunjung.
Terus kalau bisa pepohonannya tuh lebih banyak.
Biar kita tuh merasa nyaman.
Dan sejuk.
Sebagian warga berpendapat revitalisasi trotoar ini akan sangat menguntungkan bagi mereka.
Yang datang ke Kota Tua menggunakan transportasi umum seperti bus atau kereta api.
Karena tidak perlu pusing mencari parkir.
Sementara itu, pengamat tata kota Yayat Supriyata mengatakan,
Pemerintah harusnya fokus kepada pengembangan bangunan gedung tua yang ada di Kota Tua.
Agar kota tua kembali hidup seperti sedia kala. Paling menarik, sesudah kota tua berkali-kali direvitalisasi, berkali-kali diperbaiki, lihat bertambah atau tidak pengunjungnya, makin hidup.
Jadi kegagalan utamanya adalah apakah kita mampu tidak menjadikan areal atau kawasan kota tua itu menjadi living monument.
Monumen yang hidup.
Kota tuanya ada, bangunannya ada, tapi kehidupannya tidak.
Revitalisasi trotoar Kota Tua akan membuat masyarakat yang datang dengan menggunakan transportasi umum merasa nyaman.
Bisa masuk ke Transjakarta kita, Jaklingko bisa ke mana aja.
Jadi nanti itu akan menjadi destinasi yang menarik.
Baik orang yang dari mana itu bisa langsung naik kereta api ataupun Transjakarta.
Turun langsung ke haltenya yang Kota Tua yang sudah kita sediakan, sudah kita bangun.
Sehingga mereka tidak jalan kaki.
Sudah kita buatkan jalur sepedanya juga.
Jadi nanti akan menjadi kawasan menarik.
Bebas polusi, kemudian orang jalan nyaman, akan terjadi kerumunan di situ.
Dan kita buatkan tempat-tempat ruang ketiga juga.
Pengembangan kawasan Kota Tua akan dilakukan bertahap setelah revitalisasi trotoar selesai bulan Juli.
Nantinya, kawasan Jalan Lada akan menjadi area low emission zone yang dikhususkan untuk kendaraan listrik.
Tim Liputan CNN Indonesia.